Di ujung telepon sudah ada Amirsyah Tambunan, Wasekjen MUI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Pak Amirsyah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Fani? Baik.
Baik, terima kasih sudah bergabung di Connected malam hari ini terkait dengan polemik.
Larangan, belum larangan, rekomendasi larangan penertiban busana untuk aparatur sipil negara.
Mulai dari cadar, kemudian celana cingkrang, seperti apa MUI menanggapinya?
Ya, pertama ini masih sifatnya respon secara pribadi.
MUI sendiri secara kelembagaan belum memberikan keputusan dalam soal ini ya.
Nah, karena itu saya secara umum mencoba memberikan respon pertama.
Perlu melakukan klarifikasi apa yang dimaksud oleh Kemenak melalui dialog pertemuan bersama-sama.
Jadi artinya harus ada upaya duduk bersama.
Apa yang dimaksud oleh Kemenak terhadap upaya, walaupun masih rekomendasi ya.
Larangan cingkrang dan cadar.
Apakah ini sudah masuk kategori yang dimaksud bagian dari ciri ciri radikalisme?
Nah, ini harus diklarifikasi.
Kalau ini hanya sekedar isu, maka menurut saya kurang tepat.
Ya, persoalan ini diangkat ke publik.
Karena masih sifatnya sangat temporal isu ini.
Nah, oleh karena itu saya mengusulkan bahwa yang terpenting sebenarnya bagaimana.
Kementerian Agama sebagai institusi negara untuk memberikan edukasi.
Penyadaran kepada masyarakat supaya kehidupan beragama dalam keadaan tertib dan damai.
Sehingga tidak menimbulkan polemik semacam ini.
Itu yang menurut saya terpenting.
Oke, sampai dengan hari ini apakah MUI salah satunya sudah diajak bertemu, berdiskusi, berdialog?
Dengan Menteri Agama, Kementerian Agama, dan juga mungkin sejumlah pihak terkait.
Seperti tokoh masyarakat atau tokoh agama terkait dengan polemik penertiban busana aparatur sipil negara hijab.
Kemudian apa cadar, maksud saya cadar, kemudian celana cingkrang.
Ya, sejauh ini setahu saya belum ada.
Biasanya kalau ada menteri yang baru itu datang bersilaturahim kepada MUI.
Oke, belum ada ya?
Belum ada gitu.
Oke, Pak Amirsyah, dengan dalih atau mungkin dengan tujuan untuk mengatasi radikalisme.
Salah satunya dengan penertiban busana ASN, cadar, nikab, kemudian celana cingkrang.
Anda melihat apakah ini ada relevansinya?
Artinya apakah dengan dua.
Dua hal tersebut, cadar dan juga celana cingkrang.
Kenapa selama ini mungkin dipersepsikan identik dengan radikalisme?
Ya, justru itu yang saya katakan tadi.
Kalau ada upaya bersama, duduk bersama ya untuk memberikan satu data, fakta.
Bahwa jingkrang dan cadar udah bagian dari radikalisme.
Nah, ini perlu ditunjukkan faktanya yang mana gitu.
supaya tidak kelihatan
Siur gitu loh. Dan tidak.
Dan juga tidak gampang mengeneralisir.
Kalau ada kasus tertentu misalnya terjadi, kemudian kita mengatakan, menyimpulkan.
Oh, itu orang yang jingkrang dan cadar yang melakukan.
Nah, itu kan tidak tepat.
Nah, inilah yang saya maksud tidak mudah mendefinisikan dan melakukan.
Apa namanya, apalagi seolah olah justifikasi terhadap sebuah persoalan.
Dengan kata lain, melakukan simplifikasi terhadap persoalan.
Justru itu akan.
Menimbulkan persoalan baru.
Bukan justru menjawab persoalan itu sendiri.
Oke, termasuk juga salah satunya adalah.
Apa faktor keamanan menyusul kasus penyerangan Menko Polhukam Wiranto.
Beberapa waktu yang lalu itu juga Pak Amirsyah.
Anda menganggap ini tidak relevan?
Nah, ini yang menurut saya tadi perlu dilakukan.
Apa itu namanya klarifikasi itu pertama ya.
Kalau klarifikasi tidak cukup, maka perlu dilakukan.
Investigasi siapa kelompok ini.
Umumkan ke publik apa ciri cirinya, apa tanda tandanya.
Sehingga orang tidak spekulasi untuk memberikan penilaian.
Jangan kemudian kita menyederhanakan persoalan ini.
Itu loh yang saya maksud.
Kemudian tiba-tiba dituduh, oh itu orang yang pakai jingkrang.
Itu yang melakukan.
Nah, ini harus jelas.
Siapa, di mana, supaya by name, by address gitu loh.
Sehingga tidak menimbulkan apa itu namanya.
Informasi yang simpang siur.
Selain itu ada juga aturan mengenai celana cingkrang di kalangan ASN.
Yang ada di jajaran atau institusi pemerintahan.
Itu juga menurut Anda atau menurut MUI lihat.
Apakah memang ini cukup baik diterapkan?
Karena ini sebenarnya hanya aturan berseragam saja di institusi pemerintahan.
Atau seperti apa, Pak Amirsyah? Jadi begini.
Begini, kita ini kan bernegara ya.
Bernegara itu kan ada konstitusi.
Ada peraturan perundang-undangan.
Ada perpres, ada permen gitu loh ya.
Nah, belilah aturan.
Bagaimana berpakaian yang sebenarnya?
Nah, kalau berpakaian yang sebenarnya itu ada uniform itu bagus.
Tapi pertanyaannya, apakah sampai diukur panjang celana jingkrang atau tidak?
Nah, itu persoalannya.
Kalau tidak ada aturan, nah kemudian perlu didiskusikan.
Aturannya seperti apa?
Jangan kemudian tiba-tiba.
Kita seolah-olah ingin melakukan pelarangan padahal tidak ada aturan.
Dan yang kedua, itu yang pertama.
Dan yang kedua, apakah orang yang celana cingkrang itu bertentangan dengan peraturan perundang-undangan?
Apalagi apakah bertentangan dengan kehidupan beragama, kan tidak.
Nah, pelarangan inilah yang menurut, apa, rekomendasi inilah menurut saya.
Jangan terburu-buru dilakukan.
Perlu didiskusikan terlebih dahulu.
Begitu, Mbak. Oke.
Perlu ada diskusi, perlu ada dialog.
Kita akan lihat seperti apa perkembangannya.
Sampai dengan hari ini masih hanya sebatas rekomendasi menurut Menteri Agama.
Kita juga meminta tanggapan sebenarnya sampai dengan malam hari ini dari Menteri Agama.
Dan juga Kementerian Agama.
Namun belum ada yang bisa memberikan statement.
Terima kasih Pak Amirsyah Tambunan, Wasekjen MUI sudah bergabung dengan CNN Connected malam hari ini.